Pokoknya mulai sekarang aku mau kamu cuma ingetnya aku.
Kamu pasti belum makan siang kan?
Jadi aku masih banyak kerjaan.
nanti aku pasti makan
Udah gak apa-apa, nih cobain deh.
Ini aku masakin spesial buat kamu loh.
nanti aku makan
Nanti aku sekarang.
Enggak, udah nih kamu cobain dulu, cobain. Oh. Ah. Iya.
Nah, enak kan?
Kamu mau lagi nggak?
Ini ada nasi biryani juga loh.
Aku masakin buat kamu.
Kamu pikir aku akan cemburu?
Silakan menikmati kemenangan kamu sekarang.
Karena sebentar lagi.
Ayahmu akan mati.
Udah mau maghrib.
Sebentar lagi Dewi akan berubah ke wujud ularnya.
Dewi, bangun, Nak.
Pak Asep, jangan, Pak Asep.
Dewinya baru aja istirahat, Pak.
Sudah maghrib, Nak.
Gak baik maghrib.
Kasian Dewinya, Pak.
Gimana ini?
Nak Wisnu nggak boleh terus-terusan di sini.
Dia nggak boleh lihat perubahan Dewi.
Oh, dikompres ya, Pak? Iya.
Dewi mulai berubah.
hanya ler cymbal
Loh, Pak Asep?

Jadi dia menggigil kedinginan, nak.
Enggak.
Gak usah, Nak. Gak usah, gak apa-apa.
Nak Wisnu sudah makan?
Kita makan yuk.
Kebetulan Bapak ada makanan.
Gak enak, Pak, saya ngerepotin Bapak terus.
Udah, ayo kita makan dulu ya.
Dewi pasti sudah berubah seutuhnya.
Kenapa Erin pakai baju Putri Sinta sih?
Lancang sekali dia.
Sial, aku nggak bisa mematuk Erin.
Saat dia memakai pakaian Putri Sinta.

Tidak boleh ada darah setetes pun di baju Putri Sinta.
Selalu deh.
Aku dari tadi nyariin kamu.
Tahu.

Aku tadi lagi buat teh di dapur.
aku tadi lagi buat teh di dapur
Kamu ngapain pakai baju itu?
Aku tuh dari tadi nyariin kamu karena aku mau nunjukin.

Ya supaya kamu gak inget lagi sama mantan kamu.
Pokoknya mulai sekarang aku mau kamu cuma ingetnya.
Hari ini kenapa aku cemburu?
Sakit hati banget aku.
Aku gak berhak.
Milikin perasaan ini untuk kamu.
Dan aku juga tahu.
Angeli itu adalah calon istri.
Rama? Sinta? Sinta? Ini.
ini punya apa
Maaf, maaf, maaf. Aku nggak bermaksud baca tulisan kamu, Sinta.
Jadi selama ini.
Kamu punya perasaan.
Kamu akan menikahi Angel.

Sinta, kamu lihat aku.
Semua ini aku lakuin.
Ayah, pokoknya Angeli gak mau ikut ayah.
Ayah nggak bisa melindungi kamu kalau kamu.
Ayah, lebih baik aku dipatok ular daripada
Aku harus lihat Rama sama Sinta.
Sinta itu suka sama Rama, Ayah.
Ayo buruan, Ton.
kamu harus jatuhkan dirimu
Buruan.
Kamu panggil bidan Ita kemari.
Ya. Ya, Pak. Ibu kamu mau melahirkan.
Aku punya mangsa baru.
Saya diberitahu istri Bapak akan melahirkan.
Tapi kenapa bukan Bidan Ita yang datang kemari?
Bidanitanya sedang sakit, Pak.
Saya asisten barunya yang ditugaskan untuk kemari.
Terus kenapa Ibu Bidan tidak bareng anak saya?
Anak bapak motornya sedang mogok di jalan.
Saya takut nanti Bapak malah jadi nunggu lama.
Akan kubalas dendam Putri Sinta kepadamu, Erin.